Bicara soal politik dan juga demokrasi tentu tidak bisa lepas dari bagaimana sistem kenegaraan kita.
Pimpinan MPR sejak dilantik tahun lalu untuk periode 2020.
Punya satu pekerjaan rumah yang ini tengah dikaji bersama.
Dan dicari kemudian seperti apa solusinya adalah soal amandemen 19.
Wacana ini soal amandemen Undang-Undang 1945 ini bukan tanpa penolakan.
Karena ada sebagian publik yang kemudian bertanya-tanya dan juga menghasilkan pro dan juga kontra.
Apa urgensinya dan sejauh mana kemudian wacana ini sudah bergulir?
Nah, itu yang akan kita bahas malam hari ini langsung bersama dengan Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia,
Bambang Soesatyo yang sudah ada bersama dengan saya malam hari ini.
Selamat malam Pak Bamsoet, panggilan akrabnya publik ya Pak ya.
Kita akan bahas banyak, Pak, soal isu-isu kebangsaan, isu-isu politik kekinian.
Tapi Pak Bamsoet, mari kita mulai dulu dari soal amandemen UUD.
1945. Ini kan sejak Pak Bamsoet dilantik bersama dengan pimpinan MPR yang lain terus dikejar, Pak.
Melakukan silaturahmi kebangsaan.
Safari dan lain sebagainya untuk menyerap aspirasi dari masyarakat.
Kalau tidak salah ada 6 ya Pak ya.
Ada 6 wacana yang cukup kuat terkait dengan amandemen UUD 19.
Dari 6 ini Pak Bamsoet, apakah sejauh ini sudah ada titik temunya?
Karena kan tentu masing-masing pendapat berbeda-beda.
Sejauh ini apakah sudah ada, Pak, sementara ini akan dibawa ke mana sebetulnya amandemen UUD 1945 ini?
Jadi sudah lama sekali MPR selalu berada di persimpangan jalan.
Sampai sekarang belum ketemu jalannya, yang mana ke kiri atau ke kanan.
Di persimpangan jalan terus sejak zaman Pak ketuanya Pak Hidayat Nur Wahid.
Kemudian Pak Taufik Imas.
Kemudian Pak Zulkifli Hasan.
Nah, sementara saya mewarisi tugas ada 7 rekomendasi MPR periode Zulkifli Hasan yang lalu.
nah sementara saya mewarisi tugas ada tujuh rekomendasi mpr pada juki fiasan yang lalu

Di antaranya adalah amandemen terbatas menghadirkan kembali semacam garis besar haluan negara.
Tapi kita beri judul Pokok-Pokok Haluan Negara.
Supaya tidak sama dengan yang lalu.
Yang kemudian yang berikutnya adalah penguatan MPR.
Penguatan DPD, bukan penguatan.
Sorry, penataan ya.
Pekerjaan.
Kedudukan MPR.
Kemudian juga penataan sistem presidensial dalam pengertian penguatan.
Kemudian berikutnya adalah penataan kekuasaan kehakiman.
berikutnya adalah bahwa undang undang dasar empat puluh lima ini harus bersumber dari pancasila

Yang berikutnya adalah sosialisasi empat pilar.
Nah, kalau kita bicara soal bersumber dari Pancasila.
Maka undang-undang dasar yang sekarang masih kita pakai ini.
Itu kalau kita telaah.
Itu nuansanya masih kurang kental Pancasila.
Makanya mungkin inilah yang menjadi dasar beberapa kalangan.
Ya, termasuk kalangan para purna.
PPAD itu menghendaki kembali ke Undang-Undang Dasar 45 yang asli.
Baru kalau kita mau merubahnya melalui adendum.
Karena menurut kelompok ini, menurut para senior TNI, Purnawirawan ini,
Undang-Undang Dasar 45 yang sekarang ini sudah bukan lagi sebetulnya Undang-Undang Dasar 45.
Tapi Undang-Undang Dasar 2002 karena hampir 87,6% ini sudah berubah.
Jadi apakah akan dikembalikan lagi ke asalnya, Pak, ke aslinya?
Ya sebentar, sabar dulu. Ini saya baru menjelaskan.
Nah, itu pendapat yang pertama. Tadi kan ada 6 ya, itu pertama.
Yang kedua, ada yang menghendaki kembali ke Undang-Undang Dasar 45 asli titik.
Kalau yang tadi lebih moderat, kembali ke Undang 45 yang asli.
Lalu ada perubahan-perubahan penyempurnaan melalui adendum seperti konstitusi di Amerika.
Sehingga Amerika sampai sekarang masih tetap bertahan.
Karena undang-undang dasar kunci, tidak boleh berubah.
Nah, kalau berubah melalui adendum saja.
Kemudian yang kedua tadi kembali ke Undang-Undang Dasar 45 yang asli lah, titik.
Jadi nggak boleh berubah sama sekali.
Yang berikutnya adalah.
Undang-Undang Dasar dirombak total.
Perubahan besar-besaran atau pengkajian ulang atas Undang-Undang Dasar.
Sesuai dengan kondisi kekinian.
Situasi yang sekarang.
Seperti misalnya dulu kita masih bicara di pasal 33-nya itu.
Bahwa semua sumber daya alam, tanah dan air.
Nah, lupa ketinggalan udara, frekuensi itu tidak tercantum.
Padahal itu harusnya dikuasai oleh negara.
Nah, ini yang harus masuk juga dalam konstitusi.
Nah, kemudian berikutnya adalah wacana penyempurnaan.
Kalau tadi yang perubahan total itu.
Diwacanakan ketika kami bertemu dengan Ketua Umum Nasdem.
Kemudian juga dengan Ketua Umum Gerindra.
Kalau Gerindra malah kembali ke Undang-Undang Dasar 45.
Lalu kemudian dirubah melalui adendum.
Penyempurnaan ketika kita bertemu dengan Pak SBY.
Sebagai mantan presiden.
Nah, yang kelima adalah rekomendasi amandemen terbatas.
Seperti.
Yang kita sedang kerjakan sekarang.
Yang keenam ya tidak perlu rubah sama sekali.
Nah, dari perkembangan beberapa bulan kami memimpin.
Dan kita berkeliling dalam upaya merajut atau menjaring aspirasi.
Yang berkembang di tengah-tengah masyarakat.
Silaturahmi kebangsaan kita sebut.
Itu bergulir juga wacana-wacana bagaimana.
Kalau kemudian presiden pemilihannya kembali ke MPR.
Ini disuarakan oleh PBNU.
Karena itu hasil dari muktamar mereka 2000.
Karena menurut PBNU.
Pemilihan presiden langsung lebih banyak mudaratnya.
Perpecahan di antara anak bangsa.
Biaya politik tinggi yang menimbulkan korupsi.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Kemudian ketika kita bertemu dengan Muhammadiyah,
Mendesak perlunya kembali adanya utusan golongan.
Itu bisa terwakili di parlemen.
Misalnya suku, kemudian agama, budaya ini.
Sepertinya sekarang ini tidak terwakili.
Karena kami di DPR ini mewakili konstituen secara umum.
Tapi siapa yang mewakili seniman?
Siapa yang mewakili guru.
Lalu kemudian suku Baduy misalnya.
Nggak ada yang mewakili.
Nah, dulu ketika ada utusan golongan.
Semua bisa bersuara di parlemen.
Nah, ada juga wacana priorisasi presiden.
Ini sempat ramai dan sempat direspon oleh Pak Jokowi.
Ada wacana satu periode 8 tahun. Ya.
Karena menurut kelompok ini yang mengusulkan ini.
Prestasi presiden 5 tahun dua kali itu.
Paling efektif itu satu periode.

Karena pasti awalnya penuh dengan kampanye.
Di akhirnya juga kampanye lagi untuk kepilih lagi berikutnya.
Jadi memang tidak begitu efektif menurut kelompok ini ya.
Nah, yang mengusulkan 8 tahun adalah dengan memperhitungkan.
Satu kali periode, 2 tahun atau 3 tahun itu masa transisi.
Kampanye segala macam penyesuaian.
Lima tahunnya efektif dia memimpin.
Nah, kemudian ada regenerasi.
Yang saya belum dapat wacana soal presiden ini adalah yang bergantian.
Ada presiden malam, presiden siang yang belum ada.
Jadi karena begitu banyak wacana.
Ya, jadi memang kita biarkan aspirasi ini tumbuh dan berkembang di tengah-tengah masyarakat.
Tapi intinya adalah kita jalan kepada garis yang sudah digariskan periode lalu.
Bahwa kami akan melakukan amandemen terbatas.
Pokok-pokok haluan negara. Jadi.
Jadi PPHN itu apakah menjadi titik temu yang sementara disimpulkan, Pak?
Dari beragam aspirasi yang masuk ke MPR.
Ya, sementara ini PPHN ini juga ingin menjawab tantangan masa depan ya.
Kita iri dengan Singapura, negara kecil.
Punya rencana pembangunan mereka sampai 50 100 tahun, 100 tahun yang akan datang. 50 sampai 100 tahun yang akan datang.
Kita tahu bahwa.
Singapura akan luasnya tambah berapa pada tahun berapa itu ada.
Mereka punya bagaimana dia mengatasi perubahan iklim.
Karena mereka berada di pulau yang tidak terlalu besar.
Kemudian demikian juga Cina.
Kita bisa tahu Guangzhou, Shenzhen itu berkembangnya seperti apa 50 tahun,
Nah, sebenarnya kita belum memiliki perencanaan yang matang menuju 2000.
Menuju 100 tahun ya.
Indonesia.
Merdeka ini yang sedang kita mau kerjakan.
Agar kita tahu bahwa pembangunan yang kita maksud tidak saja pembangunan ekonomi.
Tapi ya hukum, pembangunan manusianya, ketatanegaraannya.
Pembangunan secara menyeluruh supaya kita juga punya pegangan.
Tidak seperti sekarang ini kita seperti menari poco-poco.
Maju dua langkah, mundur selangkah, maju selangkah, mundur dua langkah.
Karena tidak ada pegang semua.
Bupati-bupati, gubernur, wali kota.
Itu semua berpegang pada visi dan misi masing-masing.
Sehingga begitu ganti presiden, gubernur, wali kota, bupati berganti juga.
Nah, ini yang kita harus hindari.
Jadi PPHN ini barang apa sebetulnya, Pak Bang?
Apa bedanya dengan GBHN yang selama ini kita tahu dan cukup banyak penolakan?
Dari sebagian masyarakat yang mungkin pro demokrasi.
Katakanlah disebut-sebut kita seperti kembali lagi ke era sebelum reformasi.
Formatnya substansinya juga berbeda.
Kalau garis besar haluan negara seperti dulu yang ada itu.
Itu dianggap mengembalikan lagi sentralisasi kekuasaan.
Sebetulnya enggak juga.
Kita harus mengadopsi perkembangan zaman yang begitu pesat.
Tapi kita tidak boleh kehilangan arah.
Kita harus punya blueprint, punya peta jalan.
Punya peta bintang yang jelas bahwa kita akan menuju ke mana dalam 50 tahun.
Sampai 100 tahun yang akan datang.
Dan ini memang tidak detail.
Ini hanya pokok-pokok haluan negara.
Pembangunan nasional. Gitu.
Dalam visi misi presiden.
Gubernur, wali kota, bupati dalam setiap kampanyenya. Nah, dia yang melaksanakan program-program.
Pembangunannya, sementara kita kunci program-program pembangunan negaranya. Nah, jadi ambil contoh.
Misalnya Jokowi sedang giat-giatnya melakukan rencana pemindahan ibu kota. Ya. Upaya ini tujuannya.
Sangat baik dan kita support karena ingin kehidupan masyarakat Indonesia ke depan harus yang lebih
Baik. Ibu kota itu didesain dengan teknologi yang masa depan, di mana nanti di situ kendaraan tidak perlu.
Ada supir, ya. Kemudian kendaraan juga semuanya bertenaga listrik, internetnya juga maju luar.
Biasa, semua serba modern dan otomatis. Nah, ini yang dibayangkan atau juga dicanangkan oleh.
presiden di ibu kota jawa tengah
Kota kita yang baru di Kalimantan Timur itu. Nah, pertanyaannya adalah apakah nanti karena
Presiden sesuai undang-undang tidak boleh lebih dari dua periode. Apakah penerusnya nanti mau
Meneruskan ini kalau tidak diikat dengan ketentuan yang lebih tinggi dari undang-undang itu.
Konstitusi. Tentu pasti setiap presiden punya egonya masing-masing dan punya pertimbangan.
Masing-masing bisa saja nanti Legacy Pak Jokowi ini dinilai oleh penggantinya. Punya legacy misalnya Pak ya.
Tidak terlalu penting. Yang lebih penting adalah mengentaskan kemiskinan atau membangun.
Lebih banyak bendungan, lebih banyak jalan. Nah, di desa-desa tertinggal misalnya, itu.
Artinya terbengkalai. Nah, inilah yang kita maksud, apa sih itu PPHN? Nah, itulah yang kita maksud bahwa semua
Harus mengacu pada rencana jangka panjang yang kita sepakati secara nasional. Jadi PPHN ini apakah sebuah
Brand baru menggantikan GBHN karena mungkin publik juga agak-agak trauma dengan.
Orde Baru ada GBHN atau apa? Ya bisa kan nggak ada bedanya garis besar haluan negara. Pokok-pokok sama aja sebetulnya. Oke, baik.
Baik, Pak Bamsoet, sebelum nanti kita juga bahas soal ibu kota negara. Kalau kemudian amandemen UUD 1945 ini.
Katakanlah untuk banyak pembangunan ke depan supaya tidak lagi terputus begitu di
Era presiden berikutnya. Bukankah kemudian kita punya RPJMN misalnya begitu? Bukan pembangunan yang kita maksud.
Bukan hanya pembangunan fisik, tapi pembangunan ekonomi secara menyeluruh, pembangunan.
Manusia atau SDM secara menyeluruh, pembangunan hukum secara menyeluruh, dan pembangunan ketatanegaraan.
Menyeluruh. Supaya kita ada peta jalan atau blueprint yang jelas dalam menghadapi tantangan zaman.
Ke depan. Apa kita masih memakai misalnya kertas-kertas seperti sekarang ini dalam dokumen?
Dokumen negara. Tentu kita harus melihat ke depan, tidak ada lagi nanti mungkin kita membawa kertas, dokumen.
Cukup dengan semua serba elektronik. Apakah itu sudah diantisipasi? Sementara sekarang kita makin mundur untuk akte.
Notaris saya tidak cukup tanda tangan tapi cap jempol. Nah, itu kan makin mundur kita. Cap jempol.
Basah, tangan basah ini ke depan udah tidak ada lagi. Oke, jadi secara komprehensif dan juga.
Holistik untuk kemudian mau ke mana arah bangsa kita ke depan begitu. Apakah nanti masih ada uang kertas?
Uang giral nggak ada, mungkin udah serba elektronik semua. Oke. Jadi kalau kemudian yang ditakutkan mungkin.
Pak Bamsoet, sebagian kalangan bahwa ini kok.
Seperti tidak memperkuat sistem presidensil katakanlah, karena bagaimana nanti presiden ketika nanti
Ada PPHN, ia tidak melanjutkan apa yang kemudian sudah tertuang dalam PPHN tadi yang sudah Pak Bamsoet.
Katakan justru nanti kan ada MPR di sana. Itu bagaimana? Itu adalah ketakutan yang sekarang.
Sudah merasa nyaman dengan kondisi sekarang. Justru menurut saya PPN ini bisa menguatkan sistem presidensial. Ya. Dia
Bekerja dan patokan pada konstitusi lebih kuat. Ya. Justru menguatkan. Kalau tidak akan dihabisi oleh penggantinya.
Berikutnya gitu. Dan diganggu dengan parlemen yang ada, tapi dia punya dasar ketika dia sedang
Mengerjakan berdasarkan konstitusi, maka tidak ada yang bisa diganggu. Justru ini menurut saya sih memperkuat.
Sistem presidensial. Apakah kemudian presiden bertanggung jawab ke MPR? Tidak. Dia bertanggung
Jawab langsung kepada rakyat melalui sidang yang diselenggarakan oleh MPR seperti sekarang ini. Kan.
Sekitar tanggal 16 Agustus Presiden menyampaikan laporan ya, pidato kenegaraan. Itu laporan.
Pertanggungjawaban langsung kepada rakyat di forum MPR. Nah, seperti itulah yang kita selenggarakan. Lalu
Siapa yang menilai kalau presiden nanti tidak melaksanakan PPHN misalnya? Siapa yang
Mengawasi itu, Pak? Siapa yang mengawasi? Nah, yang mengawasi adalah DPR sebagai mitra pemerintah seperti yang sekarang ada. Jadi bukan MPR. Nah, siapa yang menilai?
Kemudian berhasil tidaknya presiden melaksanakan PPHN, dilaksanakan atau tidak, rakyat yang menilai.
Hukumannya apa? Nggak ada hukuman pidana. Hukumannya tidak dipilih lagi di periode berikut, kan itu aja.
Bukan di-impeach begitu seperti banyak ketakutan bahwa ini Impeachment itu seperti sekarang adanya di
DPR. Nggak pakai PPN pun kalau presiden melanggar undang-undang bisa di impeachment dengan mekanisme yang.
Di DPR. DPR menggalang minimal 25 orang, didukung oleh 25 orang, lebih dari satu fraksi atau partai.
Lalu kemudian digulirkan di paripurna, disetujui, terbentuklah hak angket, hak penyelidikan DPR. Ya. Kemudian ketika hak penyelidikan
DPR memutuskan presiden terbukti bersalah melanggar undang-undang, maka dokumennya dikirim ke MK, MK.
Bersidang lagi untuk meminta pandangan para ahli. Ya. Lalu kalau MK sepandangan dengan DPR, maka MK.
Menyetujui impeachment itu kembali ke DPR, DPR menulis surat ke MPR untuk segera menyelenggarakan sidang istimewa. Baik. Nah, itulah.
Jadi bukan di MPR, tetap mekanismenya pengawasan dan impeachmentnya itu ada di DPR melalui mekanisme.
Hak angket. Bukan menghidupkan kembali MPR sebagai lembaga tertinggi ya seperti banyak dikhawatirkan.
Oke, oke. Baik, Pak Bamsoet, satu hal lagi yang kemudian juga cukup menarik adalah kalau kita bicara soal
Amandemen ini artinya kan ini apakah terbatas begitu ya atau tidak? Ini kan yang masih
Dikaji sebetulnya ya Pak ya? Gini.
Menerima warisan, rekomendasi yang harus kami lakukan adalah melaksanakan amandemen terbatas.
Khususnya menghadirkan kembali GBHN atau PPHN dalam konstitusi kita. Dari 10 fraksi yang ada.
Plus DPD periode lalu berarti 11, itu 3 keberatan itu masuk di konstitusi.
Mereka berpandangan PPh ini cukup masuk melalui undang-undang, ditetapkan oleh undang-undang seperti
RPJMN. Kemudian makanya kemarin lalu ini tidak berhasil masuk dalam konstitusi. Nah, diwariskanlah.
Kepada kami sekarang untuk melakukan kajian kembali agar itu diputuskan apakah masuk dalam.
Apakah kita melakukan amandemen atau tidak sama sekali? Maksudnya amandemen terbatas dengan menghadirkan kembali.
PPHN. Nah, inilah yang sekarang.
Jemput bola mendatangi para tokoh.
Para media, kemudian.
Ormas segala macam.
Dalam rangka menyerap aspirasi.
Dan meminta pandangan.
Kepada mereka sekaligus juga.
Kita memberikan pandangan tentang plus minusnya.
Apakah itu melalui amandemen atau
Tidak, ya kita sampaikan.
Nah, kemarin itu.
Keputusannya karena tidak bulat.
Menolak masuk ke institusi.
Tiga fraksi berpandangan.
Itu partai saya sendiri Golkar.
Demokrat dan PKS. Ya.
Makanya tidak jadi.
Nah, sekarang ini kita sedang berupaya.
Pandangan saya pribadi.
Itu PPN itu penting.
Untuk menjaga legislasinya.
Pak Jokowi agar tidak.
Gagal tengah jalan nanti.
Manakala beliau sudah tidak lagi.
Menjadi presiden terhadap.
Pemindahan ibu kota.
Saya lebih konsentrasi.
Apa? Karena seluruh effort kita sekarang.
Sedang tuju ke sana.
Kita seperti mau maju.
Kita akan berhasil.
Ya sangat tergantung.
Dan opini publik yang sedang.
Sekarang ini dibangun.
walaupun wajibnya itu tidak berhasil
Wacananya sedang ramai.
Tapi sampai saat ini belum ada.
Satupun partai politik yang mengajukan.
Amandemen ini perubahan.
Karena memang tidak mudah.
Jadi publik juga tidak perlu khawatir.
Kalau memang kita terbatas, ya terbatas.
Kalau kita yang merubah satu pasal.
Yang hanya untuk memasukkan PPHN.
Karena sesuai dengan aturan perundang-undangan yang ada.
Syarat untuk amandemen itu sangat ketat.
Yang pertama.
Adalah harus diajukan oleh sepertiga anggota MPR.
Nah, sepertiga itu dari 711 berarti kurang lebih 250-an sekian ya.
Ini harus tanda tangani oleh sepertiga anggota MPR.
Yang terdiri dari DPR dan DPD.
DPR 550 berapa saya lupa, yang DPD.
Dia 136. Ya. Ini harus tanda tangani.
Nah, kemudian yang kedua.
Pasal-pasal yang berubah harus jelas.
Dan bisa dibuktikan memang itu harus dirubah.
Dengan argumentasi yang lengkap.
Kemudian ada kajian akademisnya.
Nah, sehingga tidak bisa sembarangan.
Artinya harus ada urgensi kenapa.
Nah, begitu diketuk palu ini.
Maka dalam hal perjalanan ke depan tidak boleh menyimpang dari ini.
Jadi dari awal sudah ketat.
Sudah ketat apa yang mau dirubah.
Lalu kemudian mekanisme pengambilan keputusannya.
Kalau ini sudah ditandatangani oleh sepertiga.
Ke sidang istimewa MPR.
Dan harus dihadiri oleh 2/3.
Kalau kurang dari 2/3.
Maka tidak bisa dilanjutkan pembahasannya.
Nah, jadi kalau ada partai politik.
Tidak setuju dengan apa yang sudah diputuskan di sepertiga ini.
Maka dengan tidak hadir.
Tidak mencukupi di 2/3, maka tidak bisa dilanjutkan pembahasannya.
Itulah kemudian menjadi sangat sulit untuk bisa.
Ya, artinya harus ada kesepakatan.
Nasional.
Harus ada rembuk nasional di mana partai ketua umum partai politik sepakat.
Termasuk pemerintah dalam hal ini presiden.
Memang ada kebutuhan untuk merubah.
Oke, tapi Pak Bamsoet, kenapa kemudian tidak seperti yang tadi Anda katakan?
Ada tiga partai termasuk partainya Pak Bamsoet sendiri begitu yang.
Kalau hanya untuk menghidupkan kembali katakanlah PPHN itu.
Mengapa tidak kemudian lewat undang-undang saja?
Kenapa harus repot-repot kita mengamandemen, Pak?
Kalau undang-undang setiap nanti presiden berganti.
Dalam satu hari dia bisa patahkan itu dengan mentorpedonya dengan Perpu.
Jadi misalnya ada 8 undang-undang yang mengatur tentang pemindahan ibu kota.
Nah, karena presiden baru ini menganggap ini tidak penting.
Maka ditorpedo dengan Perpu.
Undang-undang ini plus RPJMN selesai.
Nah, kalau dengan konstitusi itu dia lebih tinggi lagi dengan TAP MPR.
Harus bersidang dulu.
Yang dihadiri tadi. Harus diusulkan sepertiga.
Dibahas dan diputuskan dalam mekanisme 2/3 harus hadir.
Jadi lebih sulit.
Atau jangan-jangan kemudian ini memang diwacanakan untuk mengamankan legasinya Pak Jokowi tadi.
Untuk kemudian pindah ibu kota saja.
Itu jangka pendeknya, tapi kami ingin sebetulnya ke depan.
Dan saya yakin juga Anda ingin bangsa kita ini dibangun dengan tidak coba-coba.
Dengan tidak apa namanya.
Ya, istilahnya selera daripada siapa pun pemimpinnya.
Kemudian berganti berganti begitu.
Harus ada patokan yang jelas kita mau dibawa ke mana.
Dan itu sampai hari ini masih dikaji, masih belum bisa diputuskan.
Tapi memang ditargetkan ini akan selesai di kepemimpinan Pak Bambang Susatyo.
Tapi apa pun kami sedang mengerjakan substansinya, kontennya.
Jadi nanti pada akhirnya kita masih punya waktu.
Emas atau golden time sampai 2000.
Saya ingin setahun paling tidak sebelum pemilu ini sudah bisa kita selesaikan.
Nah, kita tidak mau berdebat di pemilihan amandemen atau tidak amandemen.
Kita kerjakan saja dulu kontennya, baru di ujung kita putuskan.
Apakah ini nanti bajunya amandemen atau TAP MPR?
Atau bajunya cukup undang-undang.
Sangat tergantung dinamika politik yang akan berkembang dalam beberapa tahun mendatang. Pak Bamsoet, menarik juga tadi Anda mention berkali-kali soal pembangunan pemindahan ibu kota baru negara ya. Kita Ya, itu contoh. itu salah contoh aja. Kita tahu juga bahwa saat ini ketika Presiden Joko Widodo sudah memutuskan untuk pindah ibu kota negara,
Ya, ini sedang dikerjakan di DPR, paling nggak ada 8 undang-undang yang harus direvisi. Ya.
Kalau itu sudah selesai maka lebih legitimate dalam hal pembangunan.
Tapi sambil jalan ini sedang dikerjakan.
Maketnya, perencanaan itu menurut saya tidak ada masalah.
Dan itu memang tengah dicari seperti apa kemudian payung hukum yang tepat.
Apakah kemudian perlu melalui TAP MPR agar kemudian ini lebih kuat?
Lagi, Pak, lebih legitimate lagi, tidak? Nggak, TAP MPR itu nanti payung hukum lebih global lagi.
Tapi tidak menghilangkan 8 undang-undang yang sedang berjalan.
Yang mengatur pemindahan ibu kota.
Karena pemindahan ibu kota itu tidak sekedar pemindahan ibu kota saja.
Karena setiap kelembagaan yang strategis seperti TNI, Polri,
Itu kan ada bahasa berkedudukan di ibu kota negara.
Gitu. Nah, ini kan harus juga dirubah ketentuannya.
Kita punya pangkalan militer kan semua berpusat di Jakarta.
Nah, harus geser ke ibu kota yang baru.
Jadi banyak hal yang harus kita kerjakan.
Termasuk juga pemanfaatan lahan-lahan atau gedung-gedung yang nanti ditinggalkan oleh kementerian lembaga.
Termasuk istana dan DPR, mau jadi apa ini?
Mau dimanfaatkan sebagai apa?
Itu juga PR lain yang juga harus kita pikirkan.
Oke, artinya Anda melihat soal pemindahan ibu kota ini saat ini sudah sejauh mana, Pak Bamsoet?
Apakah memang ya itu memang kita sudah firm kita akan pindah begitu tentu.
Seperti diarahkan oleh Presiden Joko Widodo.
Atau memang masih banyak pekerjaan?
Ini kan domainnya pemerintah, domainnya eksekutif.
Dan kita melihat bahwa Pak Presiden serius ingin melaksanakan legasinya itu.
Beliau sudah paparkan bagaimana kira-kira bentuk ibu kota yang baru nanti di sana.
Seperti hutan kota.
Saya lihat gambaran cukup bagus dan ideal sekali.
Dan sebagai partai pendukung pemerintah, saya pribadi yang
Pasti mendukung wacana itu.
Begitu juga kami di parlemen.
Jadi di parlemen ini partai-partai pendukung pemerintah pasti mendukung apa yang menjadi rencana presiden karena.
Karena saya yakin dan saya percaya.
Presiden beserta seluruh jajarannya setelah memperhitungkan dengan matang rencana ini.
Nah, tinggal sekarang bagaimana ini kita jaga dalam dinamika politik dalam beberapa tahun ke depan.
Ini yang menjadi masa-masa yang krusial ya Pak.
Karena di MPR ini saya ini tugasnya mengatur cuaca aja.
Kalau lalu lintasnya di jalan tuh day to day itu DPR.
Cuacanya hari ini bagaimana, Pak?
Sampai dengan beberapa tahun ke depan. Cuaca.
Jangan sampai hujan kebesaran, jangan sampai panasnya keterikan.
Kalau keterikan nanti gosong, kalau hujan yang besar banjir.
Apalagi mendung tuh jadi gelap, jadi nggak jelas gitu ya.
Kita mendung-mendung hangat lah.
Oke, baik Pak Bamsoet, ke isu yang lain, Pak.
Yang juga kita ingin dengar apa pandangan Anda. Ini.
Katakanlah yang siang hari ini juga tengah diperbincangkan ya.
Anda juga sempat mengeluarkan statement soal WNI ex ISIS atau ISIS ex WNI yang kemudian sudah diputuskan oleh pemerintah.
Bahwa kemudian pemerintah sudah memutuskan untuk tidak memulangkan.
Kalau kita bicara soal konteks bangsa ini, soal konteks security, keamanan.
Anda melihat apakah itu keputusan yang tepat atau justru memang perlu ada kajian yang lain lagi?
ya kalau begitu
Kalau dari sisi Undang-Undang Dasar kita, Undang-Undang Dasar 1945 kita, dari sisi HAM,
Bahwa negara bertanggung jawab atas warga negaranya di mana pun dia berada.
Dalam kasus ISIS ini, ya, ketika warga negara kita melepaskan hak kewarganegaranya,
Kemudian menyatakan kembali dengan sukarela dan berjanji akan setia pada Indonesia.
Dan dasar filosofi Pancasila.
Itu kalau kita bicara soal Undang-Undang Dasar dan HAM.
Tapi kalau kita bicara soal dampak dan konsekuensi logisnya dan resiko lainnya.
Maka itu adalah kewenangan pemerintah untuk mempertimbangkannya.
Dengan berbagai masukan tentu saja dari intelijen dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, ketika pemerintah memutuskan untuk tidak meneruskan rencana pemulangan.
Ya, kami di MPR tentu mendukung langkah itu.
Tentu pemerintah sudah mempunyai perhitungan, Ya, pertimbangan dan perhitungan risiko yang sudah diperhitungkan, dihitung ya. Pertimbangan yang cukup matang.
Bahkan kalaupun nanti pemerintah meralat kembali dan memulangkan.
Kita juga mendukung, pasti pemerintah sudah punya perhitungan resikonya.
Jadi bagi kami ini adalah domain pemerintah.
Kami hanya mengingatkan kalau ingin memulangkan.
Apakah sudah diperhitungkan resikonya? Apakah sudah disiapkan sistem deradikalisasinya dan pengawasannya?
Sehingga tidak menimbulkan dampak dan ancaman bagi masyarakat yang lebih luas lagi.
Dan ketentraman yang sebenarnya yang diinginkan oleh masyarakat kita sekarang ini adalah.
Untuk ketentraman dan kenyamanan.
Jangan sampai lagi dihantui oleh berbagai bom bunuh diri maupun teror-teror yang lain.
Kalau tidak dipulangkan.
Kalau dimaklumkan ya sudah, nggak ada masalah.
Tinggal kita harus siap juga bahwa.
Dari sisi kemanusiaannya, apakah mereka ada anak, ada istri.
Nah, itu perlu dipertimbangkan.
Apakah kombatannya itu hanya suaminya atau istrinya atau keluarganya.
Negara punya tanggung jawab.
Tinggal saya kembalikan kepada pemerintah.
Ada wacana anak-anaknya kemungkinan akan dirangkul.
Diberikan apa namanya pemahaman dengan sistem delegasi.
Kita punya BNPT ya.
Dan dana juga banyak kita serahkan dan kita siapkan untuk.
Penanggulangan radikalisme ini melalui kerja-kerja deradikalisasi.
kami serahkan sepenuhnya kepada peneliti
Yang pasti kami mendukung apa pun.
Rencana pemerintah dengan asumsi.
Bahwa pemerintah telah memperhitungkan resikonya.
Termasuk ketika memulangkan anak-anak yang di bawah.
Rencana itu ya, di bawah usia 10 tahun, Pak Bamsoet.
Karena itu memang perintah Undang-Undang Dasar.
Karena setiap warga negara Indonesia di mana berada.
Itu tanggung jawab negara.
Termasuk pendidikan dan kehidupannya.
Ketika dia tidak punya orang tua dan kehidupan di garis kriminal.
Itu tentang negara harus ambil alih kehidupan mereka. Oke.
Pak, menurut Anda apa ancaman terbesar kalau kemudian
Pemerintah tidak tegas soal ISIS ex-WNI ini.
Apa ancaman terbesar bagi kita?
Ya justru menimbulkan ketidakpastian.
Kita di sini was-was karena tidak ada kepastian.
Jadi nggak masuk.
Tapi yang terpenting adalah pemerintah harus segera mengawasi.
Data warga negara kita yang bergabung.
Atau pernah bergabung di sana, kita punya data.
Tinggal diawasi saja.
Kita khawatir mereka bisa masuk melalui negara-negara yang bebas visa.
Kemudian itu menjadi gangguan kepada kita. Nah.
Justru pemerintah sebetulnya harus mendeteksi.
Dan tidak boleh lalai dan lepas pengawasan dari warga negara kita.
Yang ikut di ISIS itu.
Pak Bamsoet, kembali kalau kita soal tadi amandemen itu kan.
Tadi sempat Bapak katakan ini soal bagaimana kemudian Pancasila itu tadi kan ya.
Ini kalau kita juga tarik lagi ke ancaman ideologi-ideologi transnasional.
Yang kemudian ini potensi mereduksi ideologi Pancasila.
Kita sebetulnya situasi ini apa yang tengah kita hadapi sih, Pak?
Kalau kita bicara soal ideologi Pancasila yang di tengah serbuan dari ideologi-ideologi transnasional.
Ya, justru salah satu tugas MPR dan saya kira tugas kita semua.
Bahwa nilai-nilai Pancasila dan jati diri bangsa itu tidak boleh lekang atau lepas dari kita semua.
Kita punya tantangan kemarin ketika reformasi dengan euforia yang begitu luar biasa.
Sehingga BP 7 dibubarkan, pelajaran Pancasila dari semua tingkatan pendidikan kita dikeluarkan.
Nah, kemudian kita melihat dampaknya dan tantangan ke depan yang luar biasa.
Sekarang ada kesadaran baru, makanya dibentuklah BPIP walaupun pada agak blunder.
Nah, kemarin juga saya dalam sidang paripurna di mana saya dilantik.
Saya sudah menyampaikan kepada pemerintah dan pemerintah akan melaksanakan itu.
Bahwa ajaran Pancasila harus dikembalikan lagi ke sekolah-sekolah di semua tingkatan.
Sebagaimana dulu ini penting karena sekarang ini perang kita juga perang, bukan lagi perang menghadapi senjata-senjata berat ya.
Tidak lagi kita was-was diserang torpedo, bom, kapal induk, bukan situ lagi perangnya.
Sekarang justru kita khawatir perang serangan.
Itu masuk dalam serangan teknologi informasi yang tidak bisa kita hindari.
Sampai masuk ke ruang-ruang pribadi kita, sampai masuk ke kamar-kamar kita yang tidak bisa kita hindari.
Nah, inilah yang disebut hoax segala macam, ini serangan-serangan seperti itu.
Makanya ada candaan kalau mau hancurin Indonesia gampang, nggak usah kirim kapal perang.
Kirim aja fitnah, pasti perang di antara mereka sendiri.
Sangat potensi untuk bisa memecah belah dengan fitnah dan juga hoax sebetulnya.
Kan hampir saja kemarin pas Pilpres, hampir pecah gitu. Karena belahannya jelas sekali, demarkasinya jelas sekali.
Yang pro Jokowi dan pro Prabowo. Ini pro Islam, ini pro non Islam. Kayak begitulah gambaran.
Polarisasi untung kita bisa atasi dengan kesadaran yang luar biasa baik dari Pak Prabowo maupun dari Pak Jokowi.
Kita hormat dan kita hargai kejiwa besaran mereka.
Sehingga kita juga bangga bahwa Pak Jokowi mau merangkul Pak Prabowo dalam kabinet yang sekarang itu menghilangkan dan mengumpuskan.
Rencana-rencana pihak-pihak yang ingin menghancur belah kita menjadi tidak jadi.
Dan tugas MPR juga untuk mensosialisasikan empat pilar kebangsaan tadi itu.
Makanya hati-hati. Gak perlu kirim torpedo ke Indonesia. Gak perlu kirim bom atom. Kirim fitnah aja, Pak. Kirim fitnah aja, selesai barang itu.
Memang harus ditanamkan dan rawan sekali terhadap.
Kalau Pancasila sudah ada dalam jiwa kita masing-masing, nggak ada lagi kita perdebatan soal ideologi lagi.
Tidak lagi kerusuhan atau keributan soal pembangunan gereja, pembangunan masjid, aliran Islam apa namanya?
Apa ya kemarin tuh Sunni, Sari, apa Syiah, segala nggak ada lagi perbedaan. Kita semua yang penting.
Agama itu urusan kita dengan yang di atas, ya. Hubungan kita dengan sesama manusia harus berdasarkan pada kepentingan bersama.
Itu hidup damai di bumi yang sama.
Ini terjadi menurut Anda apakah karena kita telat mengantisipasinya, Pak?
Atau mulai lunturnya nilai-nilai berbangsa, bernegara, toleransi, bahkan mungkin lunturnya nilai-nilai Pancasila di masyarakat kita?
Ya, kalau kita ingin bangsa kita ini kembali ke nilai-nilai.
Perjuangan yang bersandar pada jati diri bangsa ya tentu harus dicontohkan oleh pemimpinnya.
Itu yang paling pokok. Nah, jadi ajaran Pancasila segala macam ini nggak akan bisa jalan kalau tidak pemimpinnya memberikan contoh.
Jadi kembali yang pertama harus dilakukan seorang pemimpin adalah memberikan contoh.
Inilah kita menjalankan Pancasila sehari-hari. Gitu.
Misalnya hidup berdampingan.
Menghargai HAM, tidak korupsi, sopan santun di jalan.
Nah, itu kan Pancasila semua.
Itu yang harus diterapkan.
Mecat karyawan juga harus ada aturannya.
Gitu. Itulah Pancasila gitu. Ada tahapan-tahapan yang nggak main pecat misalnya.
jadi itu tantangan kita sebetulnya ke depan ya pak

ketua anak anak mesa
Bagaimana kita menjantakan perilaku kita sehari-hari dalam lima sila yang ada, ketuhanan yang Maha Esa.
Bagaimana kita berkehidupan berdasarkan agama kita masing-masing.
Kan tentu nggak ada apa.
Pasti semua agama melarang kekerasan.
Tapi kekerasan masih saja terjadi di kita.
Lalu Tuhan Yang Maha Esa.
Dua perikemanusiaan yang adil dan beradab.
Apakah sudah masuk dalam tahap itu?
Semua bisa kita lihat.
terus keadilan sosial
Terus keadilan sosial. Ya.
Jadi sebenarnya ada parameter kemudian kita udah berhasil yang mana nih.
Kalau kita bicara ketuhanan Maha Esa, masih ada yang ribut antar agama.
Bahkan sampai hari ini, Pak. Nah, makanya.
Presiden bahkan juga sudah mengingatkan ini daerah harus lebih aktif.
Berarti kita belum berhasil lewat dari sila yang pertama.
Itu aja, kan gampang.
Oke, baik Pak.
Bang Sud terakhir, jadi berkaitan dengan tugas dan juga kewajiban dari MPR.
Baik juga soal amandemen, soal sosialisasi empat pilar kebangsaan.
Itu apakah bisa secepat itu, Pak, untuk wacana amandemen ini diputuskan?
Atau mungkin masih butuh waktu yang agak takes time lagi?
Ya kita mengalir saja.
Dan karena ini menyangkut konstitusi dan masa depan bangsa.
Maka kita tidak boleh gegabah.
Kita harus kalau kita mau merubah, memang itulah keinginan dan kehendak masyarakat.
Itulah kebutuhan masyarakat.
Jadi kita nggak boleh memaksakan kehendak.
Kita harus bekerja pada keinginan masyarakat luas.
Bahwa kemudian ada yang kemudian cukup kaget waktu wah 3 periode presiden.
Nah, ini kan juga perlu direspon, Pak.
Jangan-jangan besok ada yang bilang presiden harus dua.
Satu bertugas siang, satu bertugas malam.
Nah, kan bisa aja.
Itu yang belum ada ya, Pak?
Terakhir Bang Maksud.
Jadi apa pentingnya bagi publik, bagi masyarakat, untungnya apa kemudian dengan wacana amandemen dan lain sebagainya ini?
Apalagi kalau kita bicara soal konteks bernegara, berbangsa.
Untuk puluhan tahun ke depan, tidak hanya 5 tahun.
Ya, intinya adalah apakah amandemen ini bisa memberikan jaminan dan kepastian.
Bahwa kita akan bisa menuju ke sila kelima.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Nah, kalau ini bisa menjamin ke arah sana, saya yakin dan saya percaya.
Rakyat akan setuju dan mendorong kita amandemen.
Terima kasih banyak Pak Bambang Soesatyo.
Ketua MPR Republik Indonesia.
Kita akan tunggu seperti apa kemudian.
Tentu ini berkaitan sekali untuk bangsa Indonesia masa depan kita ini, Pak.
Tidak bisa main-main.
Tentu kita akan tunggu bagaimana apakah kemudian akan sesuai dengan amandemen yang mana yang kemudian dilakukan.
Atau bahkan mungkin tidak sama sekali ya Pak ya?
Baik, terima kasih Pak Bambang Soesatyo.
Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Demikian tadi wawancara saya dengan Pak Bambang Susatyo.
Ketua MPR RI.
Kita akan nantikan bersama seperti apa kemudian kajian-kajian soal amandemen.
Dan juga topik-topik yang tadi sudah kita bahas.
Terkait dengan isu-isu politik dan juga kebangsaan yang kita hadapi saat ini.